Ya tapi aku gak bisa.
Aku nggak bisa berhenti jadi pembalap.
Aku gak bisa berhenti dari balapan.
Balap itu udah kayak hobi aku.
Udah jadi kayak kehidupan aku.
Setengah dari kehidupan aku tuh emang balap.
Abah juga kan gak bisa jauh dari motor Abah.
Gak bisa pisah dari motor Abah kan?
Gak suka deh sama mereka berdua itu.
Masa mama itu gak dianggap sama sekali?
Ke suami, ke anak, sama aja.
Lagi bete kayak gini mendingan denger lagu aja.
Denger lagu apa enggak? Lagu apa dong?
Terserah deh lagu apa.
Apaan sih, denger lagu aja gak bisa itu motor.
Apaan sih tantin tantin tantin?
Ganteng kuadrat. Ma! Ma! Boy mau ngomong sama Mama. Mama berhenti dulu ya. Bodoh.
Kan lagi bete. Ngapain sih si Boy? Kan aku masih ngambek. Ma. Mama. Apa? Manggil-manggil.
Mama jangan marah dong sama Boy.
Boy gak mau kalau mama marah sama Boy.
Nanti disangkanya boy anaknya gak baik lah.
Nanti boy bisa masuk neraka loh, Ma.
Kamu tuh memang anak yang soleh banget turunin mama.
Gak soleh sama sekali.
Papa tuh namanya bukan Soleh.
Tapi Pak Wirawan.
Kamu mah mama lagi ngambek jadi nggak jadi ngambek deh.
Opa Wirawan ya, bukan yang lain ya?
Iya, Boy rencana mau jalan sama Reva ke bukit.
Ya sebenarnya sih Boy bisa aja bohong sama Mama.
Mau bilang jalan sama temen boy ke.
Kek. Padahal Boy jalan sama Reva.
Boy gak mau jadi anak durhaka.
Emangnya mama mau kalau punya anak yang suka bohong?
Enggak mau.
Hmm, benar juga sih.
Lagian kalau dilarang, ntar Boy malah jadi lebih suka ngebohongin aku.
Kasian juga tampangnya udah melas kayak gitu.
Ya udah deh.
Untuk kali ini mama izinin kamu pergi.
Menit lagi saya pasti sampai di kantor.
dua puluh menit pak
Aduh, mama harus buru-buru.
Tos dulu.
boy duluan ya
Ayo, Mama juga.
Punten ieu teh.
Pengen ngomong sesuatu sama.
Menurut Abah mah.
Jadi pembalap.

Sama kamu. Aku juga ya nggak mau kalau kamu kenapa-napa. Kamu kerja Ray. Loh, kok kamu
Malah dukung Abah sih? Bukan gitu, Rai. Ini kan demi keselamatan kamu juga. Dah benar, Neng. Neng. Ya, dengerin Abah. Ya, dengerin.
Kemot tumben bener. Tumben bener no. Terus atuh ngomong ya. Terus atuh. Eh, Neng. Neng. Ray, kamu mau ngapain?
Ah, si Neng ini heuras hulu teh. Udah biarin emang dia gaya ngambeknya gitu. Ntar juga nggak apa-apa.
Tapi emang dasar keras kepala pisan. Ih. Sama kayak Abana kalau udah ngambek. Bener, anak mah mau jauh.
Ti abahna. Buah cikur jatuh moal jauh ti tangkal. Eh, itu kan peribahasa saya, kenapa kamu pakai-pakai?
Kena copyright kamu teh. Pelanggaran pasal itu teh.
Neng jangan marah atuh, Neng. Ya, Abah minta maaf ya. Abah ngomong kayak tadi teh karena Abah.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini kok kenapa dari tadi Abah sama kamu?
Kompakan terus ya?
Ah, si Kemot aja, Neng, ikut-ikut Abah.
Abang memang gini, gentle.
Ya kalau aku mah emang karena gak pengen kamu kenapa-napa aja.
Dan kata-kata abah kamu emang benar.
Ya tapi aku gak bisa.
Aku nggak bisa berhenti jadi pembalap.
Aku gak bisa berhenti dari balapan.
Balap itu udah kayak hobi aku, udah jadi kayak kehidupan aku.
Setengah dari kehidupan aku tuh emang balap.
Lagian juga Abah kan.
Abah juga kan gak bisa jauh dari motor Abah.
Gak bisa pisah dari motor Abah kan?
Aduh, gimana ya caranya supaya gue bisa balik lagi ke rumah?
Hadiah tenan.
Ini tugas gue ketinggalan nih.
Kayak kita harus putar balik deh.
Kalau misalnya kita putar balik naik mobil, tuh pasti gue bisa telat ke sekolahnya.
Mendingan lo turunin aja gue di depan.
Harus dikumpulin hari ini.
Gue mencium bau-bau kebohongan.
Mencurigakan sekali ini anak.
Pasti dia ada rencana.
Pasti dia mau janjian sama Boy.
Tuh macet, tuh macet tuh.
Aku terlalu sayang sama kamu.
Aku antar sampai ke rumah ya.
Kita putar balik, oke?
Aduh, ntar tuh lama.
Lo kan kayak gak tau aja.
Lo tuh bawa mobil tuh lama.
Belum terkena macet.
ntar yang ada gue putar
Telat ke sekolahnya.
Stop, stop. Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Biarin aja, udah stop di sini.
Apa gue anterin aja?
Ari si Neng.
Eh, taruh dulu, taruh dulu.
Neng mau ke mana sih, Neng?
Iya, ini mau beres-beres mau pulang ke Jakarta lah, Bah.
Udah apa sih?
Lagian kan minggu depan tuh.
Neng teh ada balap lagi di Jakarta.
Jadi Neng tuh harus ke Jakarta.
Harus ketemu dulu sama pelatih Neng.
Neng kenapa sih nggak mau nurut?